Ada yang bertanya kenapa Pak Prabowo belum ucapkan selamat.
Atas ditetapkan Pak Jokowi sebagai Presiden Republik Indonesia.
Saya katakan saya ini bagaimanapun ada.
Jadi kalau ucapan selamat maunya langsung tatap muka.
Jadi saya ucapkan selamat, Pak.
Jadi jangan sedikit-sedikit.
Tadi dikatakan oleh beliau bahwa kita bersahabat dan kita berkawan.
Memang kenyataannya seperti itu.
Jadi kalau kita kadang-kadang bersaing.
Kadang-kadang saling mengkritik.
Itu tuntutan politik, itu tuntutan demokrasi.
Sudah bertarung dengan keras.
Tapi kita tetap dalam kerangka keluarga besar Republik Indonesia.
Kita sama-sama ingin berbuat terbaik untuk rakyat dan bangsa Indonesia.